Selain dikenal sebagai salah satu destinasi wisata di ibu kota.
Ini kita juga pengen mengajak juga teman-teman yang bergerak di bidang infrastruktur kendaraan listrik, khususnya charging atau swap station.
Bagas menyebutkan usai KTT G20.
Sempat ngerasa bahwa ini semakin turun.